Itu makananku. Mengapa kalian mengambil makananku?
Ya Allah, ini makanan.
Gara-gara anak-anak telat.
Sahur. Jadi pada sisa begini, nasi, lauk masih pada banyak banget. Jadi mubazir dah.
Maafin Empo ya nasi, lauk. Tadi cuma bisa dimasak doang, tapi nggak dimakan. Maafin ya.
Kepala ikan. Nggak dengar suara aja napa?
Aduh, Pade, ngagetin aja sih. Udah subuh, udah subuh. Pade.
Siti lagi gimana sih pada rasanya nggak terima banget ini masakan Siti nggak dimakan.
Kasian banget juga buat anak-anak. Ya udah, ikhlasin aja. Kita kan cuma kerja doang.
Ayo cepat, cepat, cepat. Ini.

Matahari itu terbit. Terbit. Tuh lihat keluar. Sekarang kan oh iya, sekarang kan mataharinya itu belum.
Terbit. Jadi kita boleh sahur, ya kan? Bener banget tuh. Oke. Oke, ayo.
Tuh kan bener, Trio Bemo ada di sini.
Aku kerjain ah.
Ini dia. Lihat aja Trio Bemo.
Eh, Sobri, bentar dulu, bentar dulu. Apa sih? Kayaknya kita harus baca niat puasa dulu. Oh iya, benar banget.
Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri.
Ramadana hadis sanati lillahi ta'ala.
Sobri, kayaknya kita nggak cocok deh kalau kita makan sambil berdiri. Hah? Berarti kita harus makan.
Itu makananku. Mengapa kalian mengambil makananku?
Kamu dengar suara nggak tahu?
Aduh, aduh, Sobri.
Paling itu suara Pak Ustadz Musa.
Yaudah yuk kita makan lagi.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Tapi kayaknya kalau suara Ustadz Musa sama Ustadz Ridwan.
Gak mungkin deh. Karena aku udah sering banget.
Dan hafal banget.
Suara Ustadz Musa sama Ustadz Ridwan.
Oh iya, beda suaranya.
Terus suara siapa dong?
Sobri, mati lampu, Sobri.
Aduh, aduh, aduh.
Aku adalah penunggu dapur ini.
Akan aku bawa ke duniaku.
Kesian deh lo.
Ke mana sih ini?
Trio bemonya nggak ada.
Haikalnya juga nggak ada.
Pak Ustadz, ada hantu di dapur.
Ada hantu.
Udah gak usah dihitungin.
Pokoknya serem banget, Ustadz.
Bener banget Pak Ustadz. Ini mana
Itu ngapain hantu jin sama gendruwo di dapur?
Lagian kalian ngapain ke dapur?
Kan Ustadz Musa yang mulia dasar tuh udah bilang sama kalian.
Langsung ke masjid.
Oh, Ustadz tahu nih.
Kalian ke dapur pasti mau makan kan?
Ngapain? Kan ini udah subuh.
Udah nggak boleh makan lagi.
Pak Ustadz dan Pak Ustadz.
Dengerin saya dulu.
Kan kalau kita nggak boleh makan.
Itu nunggu matahari terbit.
Nah, ini kan matahari belum terbit. Berarti saya.
Masih boleh makan.
Oh, boleh dong.
Kalau buat Lukman apa aja boleh, apa sih yang enggak?
Lukman masih boleh makan.
Makan apa emang Pak Ustadz?
Pokoknya kalau udah subuh.
Nggak boleh lagi makan dan minum.
Ya, batas maksimalnya itu.
Udah, sekarang kalian.
Wudhu, langsung masuk lagi ke masjid.
Santri kayak Trio Bemo 10 aja.
Trio Bemo udah datang belum?
Udah, kamu kerjain mereka ya.
Yo dong, Pak Ustadz, kalau saya nggak ngerjain mereka.
Mereka nggak bakalan di masjid.
Yaudah, sekarang Ustadz mau tanya sama kamu.
Wudhu kamu udah batal belum?
Belum dong, Ustadz.
Sekarang kamu sholat sunnah dulu.
Ingat kata Nabi, dua rakaat sholat sunnah fajar.
Daripada dunia seluruhnya.
725. Ya.
Jangan ada yang kelihatan ya. Yang rapi pakai mukenanya semuanya. Afwan, kok positif pakai
Dia pakai mukena.
Aduh, ayo. Nanya ya itu.

Lumayan.
Kenapa bisa kayak gitu ya?
Mana aku tahu.
Ya udah rapi.
Pakde. Bukan kau tak perlu harta.
Untuk jadi sempurna.
Hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta.
Kau kan jadi berharga.
Kunanta yang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa.
Taala. Alhamdulillah hari ini.
Kita sudah memasuki hari pertama di bulan Ramadan.
Sebagai umat Islam.
Yang beriman kepada Allah.
Karena puasa itu adalah.
Ibadah sirriyah itu artinya ibadah rahasia.
Ya, ini mengandalkan.
Dan hanya kita yang berpuasa.
Dan Allah yang tahu.
Tadi Ustadz mendengar ada.
Sepertinya salah paham nih.
Mengenai awal puasa.
Atau dimulainya puasa.
Diawali dengan terbitnya.
Kalau seandainya tidak ada matahari.
Atau matahari nggak kelihatan.
Kita boleh, masih boleh makan dan minum?